Hadirin sekalian, mari kita sambut yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan memberikan sambutan.
Sekaligus membuka Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sejahtera bagi kita semuanya.
Yang mulia para duta besar.
Yang hadir secara virtual.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ketua Komite Olahraga Nasional Indonesia.
PON ke-20 Papua.
Seluruh Indonesia yang hadir, para bupati dan wali kota, serta yang saya hormati para atlet dan kontingen peserta PON ke-20 Papua.
Hadirin dan undangan yang
Berbahagia, serta masyarakat Papua yang saya cintai, yang saya kasihi, yang saya sayangi. Hue foi, Onomi Remai, Wa, wa, wa. Salam olahraga. Perasaan saya dan perasaan saudara.
Saudara pasti sama. Kita bangga berada di tanah Papua. Dan kita bangga berada di stadion terbaik di Asia Pasifik ini. Kita
Diselenggarakan di tanah.
Kesiapan infrastruktur di tanah Papua dan kesiapan masyarakat Papua.
Papua dalam menyelenggarakan acara besar untuk berprestasi di kancah.
Nasional dan internasional. PON ini juga punya.
PON ini adalah panggung persatuan, panggung kebersamaan, panggung persaudaraan. PON ini adalah
Jalan lintas Papua.
Serta pengembangan SDM Papua.
Merupakan capaian-capaian lain.
Dari kemajuan Papua.
Yang sangat membanggakan ini.
Selain terus meningkatkan kualitas dan
Kuantitas lembaga pendidikan formal.
Saya tadi pagi juga meresmikan.
Untuk mencetak wirausaha-wirausaha yang sukses.
Yang bisa meningkatkan nilai tambah.
Dari potensi-potensi yang ada di Papua.
Prestasi anak muda Papua harus terus dipupuk.
Dan kita kembangkan.
Prestasi atlet Papua.
Seperti Lisa Rumbewas, atlet angkat besi.
Boaz Solossa sepak bola.
Harus diikuti oleh anak muda-anak muda Papua lainnya.
Kreativitas di bidang musik.
Seni dan budaya yang sangat membanggakan.
Yang tadi juga kita lihat.
Di awal pembukaan.
Dan Jang Ganggu dari Shine of Black.
Pasti akan diikuti oleh karya-karya lain.
Yang tidak kalah hebatnya.
Oleh anak-anak muda Papua.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara.
Marilah PON ini.
Dengan penuh sukacita.
Menjunjung tinggi sportivitas.
Mempererat tali persaudaraan.
Serta persatuan dan kesatuan bangsa.
Yakinlah kemajuan Papua akan berjalan cepat.
Mari kita tunjukkan partisipasi kita.
Untuk menjamin keberhasilan PON ke-20 ini.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan nama Tuhan Yang Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Pekan Olahraga Nasional PON ke-20 Papua.
Secara resmi saya nyatakan dibuka.